Pagi, Bu Devi.
Pasti Bu Devi bertanya-tanya.
Dari siapa ya?
Terus aku bilang, dari AQ.
Pak, ngapain ngomong sendirian?
Pantesan mama tuh ternyata.
Supaya gak jadian sama Reva.
Ini namanya profesional tahu.
Kliennya mama lagi butuh.
Dan klien mama itu suka banget.
Kalau mama tuh profesional.
Gak bakalan pakai Adriana.
Karena Adriana itu tampangnya kayak tante-tante.
Mama tuh harusnya cari yang lebih fresh.
Dia kan cantik.
Yang ada klien mama kabur tahu.
Ah, gak mau ah.
Udah jangan ngalihin pembicaraan deh.
Sekarang mama ngaku aja.
Mama udah mengintimidasi Boy kan?
Siapa yang mengintimidasi Boy?
Tapi papa tahu dari mana, Pa?
Papa tau dari Boy.
Mama nggak perlu tahu.
Yang penting papa tahu.
Sekarang mama nggak boleh pakai cara cara seperti itu lagi.
Karena papa kayak gitu juga bisa.
Dan untuk iklan itu batalin aja.
Nanti yang ada perusahaan mama nanti di blacklist tahu.
Lagian ini tuh perusahaan besar sekali, Papa.
Papa kan tahu sendiri.
Banyak banget produk-produk datangnya itu.
Dari grup perusahaan terkenal ini.
Kan papa udah tahu.
Semua iklan iklan perusahaan itu kan.
Papa mau tanya Boy sekarang.
Kamu jangan pedulikan lagi.
Intimidasi dari mama kamu.
Mama gak begitu kok, Pa.
Mama tuh gak kayak gitu tau.
Pa. Tuh, tuh, tuh, tuh kan.
Iya sih, Pa.
Itu namanya intimidasi halus.
Itu akal akalan mama kamu aja.
Tuh, akal-akalan lagi kan? Enggak, enggak.
Enggak kayak gitu kan ya?
Kamu boleh deket lagi dengan Reva.
kamu boleh deket lagi dengan reva
Papa tanggung jawab.
papa tanggung jawab
Tapi papa jangan terlalu keras sama mama.
Soalnya Boy itu udah punya rencana.
Buat meluluhkan hatinya mama.
Biar mama terima Reva.
Mana mungkin Boy, mama kamu mau nerima itu.
Mama kamu kan orangnya keras kepala.

Udah, Papa percaya aja sama Boy.
Boy ya.
Udah, terserah kamu deh.
Repahnya masih di dalam kamar, Neng.
Anu tuan, temennya Non Reva.
Ya udah, Neng.
Silahkan masuk aja ya.
Mau barengan sekolah sama Reva?
Tapi Om belum lihat, belum dengar dia turun.
Lebih baik kamu naik ke atas, kamu masuk kamarnya.
Jangan-jangan dia masih belum bangun lagi.
Kalau belum bangun, kamu tolong bangunin sekalian.
Aku ke atas dulu ya, Om.
Aku hari ini ada pemotretan.
Jadi aku berangkat sendiri aja ya, Mas.
Berangkat duluan ke kantor.
Ntar aku setelah pemotretan aku langsung ke kantor.
Loh, kok nggak bareng sih?
Mas akan anterin kamu sekarang pemotretan ya.
Lagian hari ini di kantor juga nggak lagi sibuk kok.
Agak-agak biasa gitu acaranya, ya.
Izinin Mas nganterin kamu hari ini.
Makasih banget, Mas.
Aku sebenarnya seneng banget.
Diantarin sama suami tercinta aku, tapi aku.
Aku takut ketahuan kalau Mas adalah suami aku.
Loh, bukannya Mas sudah dikenalin sama Bu Marisa?
Sebagai papi kamu kan?
Jadi Mas ntar nganterin kamu.
Dan pura-pura sebagai papi kamu.
Aduh, kenapa Mas B jadi ngotot pengen ikutan kayak gini sih?
Bisa mati deh gue.
Malah tidur ya.
Bangun. Lihat ya, jam berapa nih? Hah?
Lo kok tumben sih?
Gak kayak biasanya.
Kayak gue lagi gak enak badan nih.
Yaudah deh, lo gak usah masuk sekolah dulu aja deh hari ini.
Enggak.
Gue mau tetap masuk sekolah.
Lo mau ketemu Boy ya?
Gue pengen ngomong aja sama Boy.
Gue ngerasa udah capek sama ketidakpastian ini.
Sekarang gini ya.
Boy itu maksudnya apa sih?
Dia yang kasih gue bunga.
Terus tiba-tiba sekarang dia yang biasa-biasa aja.
Terus yang ngeselinnya lagi.
Giliran gue telepon balik,
Udah, tunggu bentar ya.
Gue mau mandi dulu.
Pagi, Bu Devi.
Pasti Bu Devi bertanya-tanya.
Dari siapa ya?
Terus aku bilang,
Pak, ngapain ngomong sendirian?